Setelah sempat mengalami penurunan jumlah pasien pada pekan lalu,
Rumah Sakit Darurat COVID Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.
Kembali mengalami peningkatan jumlah pasien yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Peningkatan tersebut terjadi sejak 3 hari terakhir.
Dengan presentase 24,12%.
Kepala Humas RSDC Wisma Atlet Kemayoran menyatakan,
Meningkatnya jumlah pasien yang terkonfirmasi COVID-19.
Merupakan dampak libur panjang Hari Raya Paskah 2 pekan lalu.
Sebagian besar pasien dengan klarifikasi gejala ringan dari klaster keluarga.
Pihak RSDC Wisma Atlet Kemayoran menghimbau.
Agar masyarakat tetap disiplin menjalankan protokol kesehatan.
Masyarakat juga diminta mematuhi larangan mudik dari pemerintah.
Untuk menghindari lonjakan kasus pasca libur panjang Lebaran nanti.
Mulai sebenarnya dari 21% kemudian meningkat sampai 26%.
Kemudian hari ini masih 24,12%.
Efek naiknya itu dari liburan panjang yang 2 minggu yang lalu.